Weh, orang pesawat itu, weh. Weh.
Berupaya menghindari razia, dua pemuda ini tak kehabisan akal.
Keduanya turun ke sawah lalu berpura-pura menjadi petani.
Woi, orang pesawat itu, woi.
Meski bersungguh-sungguh menghayati peran, akting keduanya tetap gagal.
Keduanya ketahuan petugas lantas Polres Bone Bolango yang kemudian merekam keduanya.
Dari keterangan pihak kepolisian, keduanya mengendarai sepeda motor tanpa menggunakan helm berstandar dan motor tak dilengkapi spion.
Mereka berdua tidak menggunakan helm standar nasional Indonesia.
Dan langsung standar motornya, kemudian langsung melompat ke sawah dan melakukan kegiatan yang ada di sawah.
Ini melaksanakan cabut rumput.
Itu berpura-pura ya?
Itu kami sudah klarifikasi, itu hanya pura-pura.
Usai menyelesaikan perannya sebagai petani,
Kedua pemuda ini lalu dibawa ke kantor Lantas Bone Bolango untuk diperiksa dengan barang bukti motor.